Ketinggian air berapa, Pak? Ketinggian air kemarin itu dalam rumah ya 20 cm. Ya, sampai sekarang ya. Kalau di luar? Kalau di luar? Dan di luar itu 1 meter mungkin ada.
Ini kok tetap bertahan di rumah kenapa, Pak? Ya karena saya ini menjaga rumah, satu ya itu memelihara binatang kambing, ya tidak bisa ditinggalkan gitu. Terus nanti untuk
ketinggian hari kemarin dalam rumah dua puluh cm